Iya, baru sehari berlalu, kontroversi pelantikan Komjen Iriawan sebagai penjabat Gubernur Jawa Barat semakin hangat.
Keputusan pemerintah ini mendapat serangkaian serangan politik mulai dari cuitan SBY hingga hak angket DPR.
Bagaimana kedua pihak menyikapinya? Kami akan mendiskusikannya bersama Erma Suryani Manik, anggota DPR dari fraksi Demokrat.
Dan Ali Muhtar Ngabalin, tenaga ahli utama bidang komunikasi politik dan diseminasi informasi kantor staf Presiden.
Bang Abalin, terima kasih sudah hadir. Mbak Erma.
Jauh-jauh ya langsung ya.
Dari Manado langsung datang ke sini ya, karena ingin menanggapi yang satu ini nih. Kita lihat dulu ya, mungkin kita awali dulu.
Karena memenuhi undangan CNN aja.
Saya mau koreksi dulu, nama saya bukan Manik, Mbak, Erma Suryani Ranik.
Oke, Erma Suryani Ranik.
Kita perbaiki itu. Kita lihat dulu cuitan Pak SBY ini. Mungkin ini salah satunya.
Yang kemudian, nah oke, kita lihat.
Ini banyak penguasa yang lampaui batas sehingga cederai keadilan dan akal sehat.
Sudah ada
Penjelasan gitu. Apa ini maksud dari cuitan Pak SBY ini?
Salah satunya masalah pelantikan M. Iryawan.
Itu salah satunya, tetapi ada dua provinsi yang menjadi catatan dari kami, Partai Demokrat.
Pertama itu di Jawa Timur, yang kedua di Jawa Barat.
Pelibatan, indikasi pelibatan dari aparat Polri khususnya dan juga aparat intelijen sangat kentara sekali.
Di Jawa Barat tidak bisa dipungkiri.
Kami melihat sudah sangat terang-terangan pelibatan ini dengan dilantiknya Pak Komjen Iriawan sebagai penjabat Gubernur Jawa Barat.
Nah, apa yang dituliskan dalam tweetnya Pak SBY ini sebenarnya mengingatkan kita semua bahwa dalam berpolitik, dalam bernegara ini kita mesti tahu ada batas.
Batasnya adalah peraturan perundang-undangan.
Batasnya adalah etika.
Dan kalau kita tidak memakai itu dalam bernegara, repot kita berbangsa ini.
dan itu sudah dilakukan
Dan itu menurut kami sudah dilanggar.
Dengan apa yang dilakukan oleh pemerintahan ini dengan melantik Komjen Iriawan sebagai PJ Gubernur Jawa Barat.
Dan Demokrat reaksinya cukup cepat dan cukup keras, langsung menggulirkan hak angket.
Karena menurut kami ini sudah keterlaluan pelanggarannya.
Ada tiga undang-undang yang dilanggar.
Satu, undang-undang tentang Polri.
Kedua, undang-undang tentang pilkada.
Yang ketiga undang-undang tentang ASN.
Kenapa kami bilang ini keterlaluan?
Saat ini kita.
Sedang berjuang untuk memastikan 117 pilkada berlangsung dengan baik.
Nggak ada apa-apanya sepanjang proses pilkada ini, Mbak.
Beberapa tempat dapil saya, Provinsi Kalimantan Barat.
Menurut analisis dari Mabes Polri adalah provinsi yang paling tinggi tingkat kerawanannya.
Bukan Jawa Barat ya.
Tapi semua ini berlangsung dengan aman dan damai.
Tiba-tiba kemudian istana melakukan satu.
Tindakan yang menurut kami sangat serius melakukan pelanggaran hukum.
Yaitu melakukan pelantikan terhadap Komjen Iriawan.
Menurut kami sesuatu yang sangat tidak pantas dilakukan.
Dalam konteks kita bernegara seperti sekarang.
Tapi Bang Abalin, Anda langsung bereaksi dan menganggap bahwa hak angket ini.
Ya, kalau hak angket saya mesti pelan-pelan karena di sebelah kanan saya bidadari.
Sebelah kiri saya juga bidadari.
Jadi saya agak santai saja ya.
yang memang harus dipilih
Yang memang harus dipahami bahwa bagi pemerintah ya.
Saya kira teman-teman di Demokrat juga tahu bahwa tidak ada satupun kebijakan pemerintah.
Yang diambil tanpa mempertimbangkan aspek-aspek yuridis formal.
Karena itu saya sejak awal kan membuat rilisnya bahwa aspek hukum dan perundang-undangan.
Itu menjadi barometer penting dalam mengambil satu kebijakan.
Sehingga kalau teman-teman memberikan penilaian terkait dengan di luar daripada aspek hukum dan perundang-undangan.
Tentu saya tidak bisa menjawab.
Tapi ini kan aspek hukum dan perundang-undangan, Bang Abalin.
Kalau yang disebutkan Pak Herman.
Makanya kalau nanti Mbak Erma dan kawan-kawan menyoroti dari aspek hukum dan undang-undang.
Mari kita bedah bareng-bareng.
Tidak ada masalah.
Karena ini kan negara sistem terbuka, era digital.
Kita bicara terbuka.
Nggak ada masalah.
Yang pasti saya tidak dalam kapasitas I'm not hidden of the politician.
Saya bukan politisi untuk menjelaskan tentang kepentingan-kepentingan politik praktis.
Karena suaraku ini adalah suara pemerintah, mata, mulut, dan telinga Presiden Joko Widodo.
Karena justru karena beliau ini suara pemerintah, mata, mulut, dan telinga Presiden Joko Widodo.
Saya sedang berpikir kenapa Presiden Joko Widodo melakukan satu kesalahan.
Yang sangat sebenarnya tidak perlu dilakukan.
Pengangkatan Komjen Iriawan.
Mana salahnya?
Di mana salahnya?
Salahnya karena dia melanggar tiga undang-undang.
Tunjukkan undang-undangnya.
Undang-undang tentang Polri.
Yang menyebutkan bahwa seseorang anggota Polri bisa menjadi pejabat publik di tempat lain kalau dia sudah dinyatakan berhenti.
Sampai di sini tahu nggak, Mbak?
Gimana salahnya memahami?
Di mana salahnya?
Undang-undang tentang pilkada.
Yang ketiga undang-undang tentang ASN.
Yang jelas-jelas menyebutkan bahwa pasal 109, Bang.
Undang-undang ASN menyebutkan harus mengundurkan diri terlebih dahulu.
Ini Pak Komjen Iryawan seorang polisi aktif.
Ditugaskan katanya di Sestama.
Kemudian diangkat menjadi PJ Gubernur Jawa Barat.
Nah, beliau masih polisi aktif.
Belum mengundurkan diri, belum pensiun.
Mbak Irmanya nanti pulang baca undang-undang kepolisian.
Dengar.
Kita udah baca.
Undang-Undang Nomor 2.
saya datang ke sini dengan membaca dengan sering
Baca Undang-Undang Nomor 2 tentang Kepolisian pasal.
Ayat 3 dan keterangan.
Tahu nggak coba penjelasannya apa?
Coba baca di situ.
Di situ adalah memang pasal 3.
Coba nanti boleh dilihat.
Pasal 28 ayat 3 menjelaskan tentang.
kita punya ya pasal dua puluh delapan
Boleh, coba lihat, coba lihat, coba lihat.
oke kita lihat sama sama
Nah, ini dia.
Anggota Kepolisian Republik Indonesia dapat menduduki jabatan di luar kepolisian setelah mengundurkan diri atau pensiun.
Dari Dinas Kepolisian.
Buka penjelasan tentang 20.
Apa yang dimaksudkan dengan penjelasan ayat itu?
Nah, kita tidak selengkap itu, Bang. Lihat.
karena ini informasi
Tidak mungkin pemerintah itu gegabah dan keliru mengambil satu keputusan.
Baca penjelasan apa yang dimaksudkan pada pasal.
Penjelasan itu.
supaya lebih jelas lagi sekarang
Penjelasan itu adalah dia boleh diangkat dalam jabatan.

Tugas atensinya dari Kapolri.
Sementara yang kedua.
Di dalam undang-undang pilkada maupun ASN.
Ini beliau ini adalah sekretaris utama.
Yang di dalam undang-undang pilkada dan ASN.
Di mana masalahnya?
Di mana pelanggarannya?
Pelanggarannya dia harus mengundurkan diri.
Salah di situ penjelasannya.
Itu salah penjelasannya.
Abang tidak membaca pasal 109 Tidak mungkin keliru mereka. Mereka itu punya tim yang luar biasa. Karena mereka keliru, makanya tugas Pak
Partai Demokrat adalah meluruskan kekeliruan ini agar presiden.
Jangan sampai dijebak. Selama ini dalam konteks.
Pilkada tidak ada satupun hal-hal yang membuat kita
Melakukan protes terhadap pemerintahan Jokowi. Itu.

Sebagai PJ Gubernur Jawa Barat. Kami mempertanyakan ada 11 loh.
Dan juga ada beberapa partai begitu ya. Kita sedang mengajak.
Dan ini kemudian nanti akan dilanjutkan.
Ya dinamikanya di gedung Dewan.
Tapi memang pertanyaan kemudian adalah.
Ini akhirnya memicu polemik.
Begitu, Bang Abalin. Ya, makanya saya kan bilang begini. banyak Banyak calon-calon lain. Makanya kan saya
Tapi kita akan bahas.
Kenapa sebetulnya harus M. Iriawan? Kenapa?
Akhirnya nanti memicu polemik.
Tapi setelah jeda berikut ini tetap bersama kami.
Di layar pemilu terpercaya.
Masih bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Ini masih berlanjut meskipun kita break.
Tapi diskusi masih berlanjut.
Saya harus jelaskan sebelum masuk diskusinya.
Supaya nanti bisa juga dimengerti.
Pasal 28 ayat 3 itu penjelasannya adalah.
Yang dimaksud dengan jabatan di luar kepolisian.
Adalah jabatan yang tidak mempunyai sangkut paut dengan kepolisian.
Atau tidak berdasarkan penugasan dari kepolisian.
di mana masalahnya
Ada penugasan. Di mana masalahnya? Bang Abalin harus baca juga penjelasan pasal 109 Enggak, yang saya mau bilang.
Baik dalam undang-undang pilkada maupun undang-undang ASN.
Maupun peraturan nomor.

Mungkin. Bang, baca Nggak mungkin satu sistem negara begini gegabah melakukan satu keputusan yang gegabah. Kalau kemudian sini bisa.
Apa keberatannya dengan Iwan Bule? Kemudian.
Kenapa harus mengambil satu jenderal polisi?
Gak ada urusan dengan 11 mau.
Itu yang saya mau tanya.
Tapi kenapa harus M. Iriawan?
Di mana etikanya yang bermasalah? Coba.
Sangat melanggar etika, Bang. Satu.
Kecuali ada orang berbuat satu.
Enggak, ini bukan soal Masa sih dibawa-bawa?
Bernegara itu jangan.
Janganlah menghalangi rezeki orang.
Itu rezeki orang itu, Pak.
Tuhan yang mengatur.
Tuhan yang mengatur takdir orang. Berarti Irawan ini urusan rezeki.
Kalau kami bicara adalah Takdir orang itu.
Yang ada di Kementerian Dalam Negeri.
Kenapa bukan itu yang diambil?
Apa urusannya juga pertanyaannya kayak begitu.
Ini kan pemerintah yang mengerti.
Nanti deh berkuasa kembali deh.
Bilang deh Demokrat berkuasa kembali.
kemudian berpikir seperti itu
Bukan persoalan berkuasa kembali.
Karena ini kan dari yuridis formal.
Dari hukum perundang-undangan tidak ada masalah.
Etika apa yang melanggar?
uu nomor lima tahun dua ribu empat belas
Menyatakan pasal 100.
Bahwa itu harus mengundurkan diri.
Nah, itu oke.
Mungkin itu dasarnya.
Karena itulah Partai Demokrat ingin membuat hak angket.
Nanti ingin mempertanyakan langsung kepada pemerintah gitu.
Boleh dong, karena kan memang DPR punya haknya seperti itu. Kami memilih.
mengambil langkah itu.
Dalam rangka meluruskan apa yang menurut kami tidak tepat.
Karena bagi kami bernegara itu harus berdasarkan aturan.
Jangan langgar itu.
Saya sejak awal mengatakan bahwa.
Pengalaman saya di parlemen 5 tahun.
Tidak seperti dibayangkan oleh teman-teman.
Karena panitia yang diangkat oleh DPR.
Kemudian alokasi budget yang harus diperuntukkan kepada kepentingan bangsa.
Kepada kepentingan rakyat.
Kemudian masih banyak masalah agenda-agenda besar.
Yang pemerintah tentu membutuhkan Demokrat.
Dan partai-partai lain untuk membicarakan dalam kepentingan rakyat.
Yang begini kok dipermasalahkan itu untuk apa sih? Sangat Penting.
Cari materi lain deh untuk mengangkat elektabilitas.
menurut kami partai demokrat sangat penting untuk mempermasalahkan
jadi tujuannya untuk mengangkat elektabilitas
Tidak ada urusan mengangkat elektabilitas.
Urusan adalah meluruskan segala sesuatu yang salah.
Dan bagi Demokrat kalau pemerintahnya bagus kita puji.
Salah nggak?
Demokrat bukan hanya mengkritik pemerintah Jokowi pada saat ini saja.
Kita kritik keras waktu masalah Archandra.
Dan akhirnya itu didengarkan.
Kita ingin pemerintah ini mendengarkan kritik Demokrat.
Kemudian ketika kami mengambil langkah, kami menawarkan hak angket.
Artinya kami mengajak seluruh partai-partai yang ada di parlemen.
Untuk bersama memikirkan.
Mari kita dukung pemerintahan ini dengan menjalankan pemerintahan ini.
Dengan menghormati hukum, menghormati etika.
Dan saya ini juga bingung kenapa harus Komjen Iriawan yang ditempatkan.
Ini masuk kepentingan politik.
Di wilayah ini saya tidak bisa menjawab.
Karena ini jangan masuk ke wilayah politik.
Sisi teknis. Ya, toh? Tapi.
Tapi mungkin pemerintah.
Kayak apa? Tapi begini, Ya, kalau mau menjadi pejabat gubernur harus ada kompetensi teknis.
Itu menurut Undang-Undang PNS.
Jadi teman-teman kalau tidak ada kompetisi teknis yang memenuhi syarat.
Ini sangat tidak mungkin dilantik menjadi PJ gubernur.
Oke, Bang Abalin, tapi sebetulnya mungkin ini adalah awal dari.
Dari Partai Demokrat dan partai-partai lain gitu.
Apa sih sebetulnya alasannya mengapa harus M. Iriawan?
Yang menjadi penjabat gubernur Jawa Barat. Pertanyaannya Pertanyaannya dibalik. Dengar, dengar.
Pertanyaannya dibalik.
Apa yang kalian keberatan dengan Iryawan?
Apa yang persoalannya? Polisi.
Ada satu paslon yang di situ juga adalah mantan jenderal TNI.
Kekhawatiran Partai Demokrat apa?
Kami sangat khawatir ini menjadi satu agenda politik.
Kalau sudah khawatir itu artinya berprasangka buruk.
Mengurus negara tidak boleh seperti begitu.
Akhlak berprasangka buruk tidak benar.
Justru karena kami berprasangka ingin meluruskan hal yang baik.
Makanya kami ingin agar ada hak angket ini.
Supaya kita Seperti itu, Bang. Nggak bisa kalau dari awal sudah khawatir.
Kekhawatiran apa yang mau dibikin?
Orang 9 hari. Ini.
Sorry, 9 hari sampai pada hari pemilihan.
Kada ini.
Iya dong. Bang, ini pilkada.
Tanggal 27 itu seluruh Indonesia memilih.

Iya dong. Jaminannya hanya 3 bulan.
Tidak akan diperpanjang lagi?
Sekarang iya dong, begitu habis pemilu langsung.
Langsung ditahu siapa pemenangnya.
9 hari cantik.
Jadi begitu pemilu langsung out ini Irawan.
Iya dong, enggak, bukan itu persoalannya.
Kalau dia sudah terpilih dan
Bukan, kalau sudah ada pengumuman.
Pengumuman terpilih, dia mau bikin apa coba?
Sekarang kalau sudah
Apa ada orang mau curang?
9 hari cantik.
sangat khawatir kami dengan perlaku seperti ini
Namanya adalah berprasangka buruk.
Perilaku seperti ini harus diluruskan.
Tidak boleh mengatur negara.
Dengan cara seperti itu.
Masa sih orang jadi. Tapi
Tapi kemudian apa pun itu pelantikan M. Iriawan.
Akhirnya menimbulkan dinamika begitu, Bang.
Oh ya, orang hidup mesti begitu.
Ada juga penolakan-penolakan selain kemudian.
Juga dari DPR, juga dari masyarakat gitu.
Misalnya mahasiswa juga tadi sekarang sudah mulai ikut-ikutan nih.
Besok saya tunjukkan.
Berapa banyak jumlah orang yang tidak setuju.
Dan berapa banyak orang yang setuju.
Bukan dari pemerintah, tapi ini dari NGO.
Dari lembaga survei.
Saya tunjukkan nanti.
Apa sih susahnya melakukan survei itu?
Karena kan pemerintah.
Punya jaringan bisa melakukan sesuatu.
Kemudian kita bisa tanya, berapa banyak orang yang suka.
Dan berapa banyak orang yang tidak suka.
Kan tidak bisa kita memenuhi keinginan semua orang.
Berjalan dengan aman.
Nah, ini awal.
Baru dilantik, kemudian sudah terjadi dinamika.
Tidak hanya nasional tapi juga di.
Itu yang diinginkan oleh pemerintah karena pertimbangan.
Keamanan, pertimbangan strategisnya.
Itulah maka pemerintah.
Menganggap Iryawan itu adalah
Sosok yang memiliki kapasitas untuk.
Bisa menjaga situasi itu.
Bang Abalin. Ya dong, di mana salahnya?
Punya kapasitas ya, Bang Abalin ya.
Bang Fadil, saya mau tanya dulu. Ini pertimbangan.
Keamanan kan, yang abang sebut tadi.
Untuk Jawa Barat.
Paparan Kapolri di Komisi 3.
Dari 17 provinsi.
Yang mengadakan pemilihan gubernur.
Jawa Barat itu.
Tidak termasuk dalam lima besar.
Pertama, yang paling rawan itu adalah.
Kalau tadi abang sebut dengan pertimbangan keamanan.
Makanya kami mempertanyakan.
Kenapa mesti dipaksakan?
Ada 11 pejabat. Demokrat.
Merasakan ini dipaksakan. Ada yang aneh, Mbak, sangat.
Aneh dipaksakan. Apa yang aneh?
Mbak? Nggak tahu nih.
Namanya juga. Gimana bisa aneh tapi tidak bisa menjelaskan.
Apa anehnya kau tidak tahu?
Apa anehnya? Mungkin harus diperjelas oleh Demokrat.
Kami curiga ini pasti akan dipakai untuk.
Konsolidasi untuk 2018.
dua ribu delapan belas atau dua ribu delapan belas
Pilkada. Berarti tidak bisa. Itu negatif thinking dalam melihat masalah.
Gak boleh dong. Berprasangka baiklah.
Kemudian melihat situasi dengan baik.
Justru karena berprasangka Ini situasi hari
Ini kan terbuka.
Semua orang bisa melakukan kontrol dengan gampang. dengan prasangka baik.
Makanya kita melakukan kontrol lewat mekanisme hak angket.
Kalau kita berprasangka buruk, kita tidak akan menempuh.
Jadi sudah setuju ya dari pemerintah ya kalau menggunakan.
Hak angket. Pemerintah siap dan setuju.
Bahwa nanti teman-teman DPR kan.
Kita punya pengalaman.
Dilihat semua tahapan-tahapannya.
Kan juga nanti sampai sampainya juga.
Saya percaya bahwa kalau itu memenuhi.
Bagi kita tidak ada masalah, orang kita benar kok masalahnya.
Semua undang-undangnya ada.
Ada negara seperti Republik Indonesia.
Ini mengambil, mengangkat penjabat.
Gubernur kemudian melanggar aturannya.
Lari-larinya ke istana.
Presiden. Partai oposisi karena juga ada partai-partai.
Yang pendukung pemerintah.
Yang juga bersuara atau memberikan kritik.
Dengar penjelasan Ali Mukhtar.
Kalau dia sudah dengar penjelasan Ali Mokhtar, dia mengerti.
Oke, mungkin harus dijelaskan lebih lanjut lagi.
Tapi kita harus break dulu. Iya, monggo, monggo.
Kembali setelah jeda berikut ini, tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Sampailah Presiden hanya bisa mendapatkan informasi, kemudian seluruh langkah teknis yang dilakukan kan ada Menteri Dalam Negeri.
Presiden itu banyak sekali jadwalnya. Besok pagi ini saya lupa ada jadwalnya tuh. Besok kami ke mana lagi tuh.
Dalam situasi masih Lebaran, masih ke sana, masih ke sini, banyak agenda-agenda besar untuk kepentingan bangsa dan negara. Tapi ini Kan.
Jadi gaduh, gaduh Bang. Gaduh karena.
Karena itu tadi, pertama curiga, yang kedua mengangkat elektabilitas, kemudian ini.
Tingkat elektabilitas loh.
Presiden memilih kegaduhan.
Enggak, tidak sampai ke istana ini.
Kalau misalnya presiden memilih orang lain selain Komjen Irawan, ini nggak gaduh.
Mendagri, Menteri Dalam Negeri punya, ini kan nomenklatur atau ini menjadi kegiatan, menjadi tanggung jawab Menteri Dalam Negeri.
Menteri Dalam Negeri dengan seluruh staf-stafnya jauh lebih tahu tentang siapa.
Jadi presiden nggak tahu nih bang?
Tanya dong nanti di sini.
Masa ada urusan negara sebesar ini presiden tidak
Presiden kan tanda tangan, Mbak.
Karena beberapa kali presiden ini ketika tanda tangan juga nggak baca.
Enggak lah, mana mungkin kayak begitu.
eh waktu itu berapa kali presiden terlalu identifikasi saya
Presiden itu punya staff ya, kayak kami ini, dia punya staff ini, staff ini, staff ini, staff ini.
Nggak baca loh beberapa kali itu.
Diakui sendiri loh.
Jangan bikin miss. Enggak, bukan, ini bukan miss, ini.

Beberapa kali dia presiden mengaku. Jadi
Tapi artinya begini, Presiden, apakah Presiden mendapat masukan yang utuh begitu?
Apabila kemudian melantik Komjen Iriawan ini nantinya akan ada timbul begitu reaksi seperti apa yang terjadi saat.
Kesimpulan saya begini, kesimpulan saya begini.
Kesimpulan saya, saya kira teman-teman di DPR, teman-teman di partai mana saja termasuk Demokrat dan lain-lain.
Memang ini kan baru habis Lebaran.
Memang harus lahirkan potensi dengan nalar-nalar positif terhadap langkah-langkah yang dilakukan oleh pemerintah.
Bahwa hari ini nanti DPR akan melakukan langkah interpelasi, hak angket dan lain-lain.
Monggo. Saya tunggu secepatnya kalau bisa.
Pemerintah sudah mengiya.
Menurut saya ini bagus ya dalam bernegara ya.
Ketika kami di DPR ingin meluruskan sesuatu yang menurut kami pelanggaran hukum, tidak tepat, teman-teman pemerintah juga siap.
Dan saya senang sekali karena responnya menjadi respon yang.
Substantif ya, bukan respon yang remeh-temeh begitu.
Sehingga perdebatannya nanti adalah perdebatan apakah ini benar-benar melanggar undang-undang atau tidak.
Perdebatannya di DPR.
Jadi ini sangat penting buat kami mewujudkan apa yang menurut Demokrat itu harus kita wujudkan, yaitu mewujudkan hak angket ini.
Kami sedang berusaha memenuhi prasyarat minimal, yaitu 25 anggota DPR dan lebih dari satu fraksi.
Dan komunikasi dijalin terus dengan beberapa.
Fraksi dan khususnya dengan Gerindra dan PKS ya sudah mulai terjalin.
Mudah-mudahan fraksi-fraksi lain juga bisa mendukung.
Oke, artinya pemerintah melihat bahwa memang mempersilahkan DPR menggunakan hak angket.
Itu haknya DPR.
Itu hak DPR, itu hak DPR.
Tapi tetap merasa bahwa tidak ada undang-undang yang dilanggar.
Ya, saya kira saya harus menjelaskan itu.
Untuk dan kapasitas sebagai pihak pemerintah.
Kami harus menjelaskan itu kepada rakyat Indonesia agar masyarakat itu tidak mendapatkan informasi yang sesat dan menyesatkan terkait dengan pengangkatan Pak Irawan ini.
Karena kalau diajukan itu ke interpelasi dan hak angket, kemudian terkait dengan sejumlah poin-poin pasal-pasal yang disebutkan.
Saya lagi-lagi mengatakan bahwa semua pasal hukum dan perundang-undangan dengan yang disampaikan itu adalah satu pun tidak ada.
seluruh yang dilakukan
Seluruh yang dilakukan dalam kebijakan pemerintah untuk urusan ini tidak ada yang lepas daripada perhatian kepada masalah hukum dan perundang-undangan.
Tidak ada satupun yang tidak menjadi pertimbangan.
Jauh-jauh saya terbang dari Manado datang.
Karena saya tidak boleh harus mengatakan bahwa masyarakat tidak boleh mendapatkan informasi yang sepihak tanpa mendengarkan penjelasan dari saya untuk dan atas nama juru bicara pemerintah.
Tapi sudah semuanya disebut. Udah pasti.
Sampaikan ini.
Lihat dong di diktum konsiderannya.
Konsideran SK itu kan dilihat.
Mempertimbangkan ini satu dua pasal ini peraturan pemerintah nomor 11.
Oke Bang, ada satu hal yang kemudian saya ingin klarifikasi.
Ini kan sebetulnya nama M. Iryawan ini kan sudah menjadi kontroversi di awal tahun.
Tidak ada kontroversi, cuma.
Ya kalau tiga orang yang menolak atau 10 orang menolak, apa kita
Tapi kemudian akhirnya tetap dilantik juga gitu.
Ya tidak ada masalah.
Karena itu maka pemerintah dalam hal ini Menteri Dalam Negeri melihat.
Tidak ada yang menjadi pertimbangan persoalan untuk harus.
Pertimbangannya siapa aja sih?
Maksudnya dari Menteri Dalam Negeri untuk menunjuk satu PJS gubernur ini pertimbangannya dari kementerian mana saja sih?
Semuanya? Apakah Menko Polhukam, apakah kemudian Kapolri?
Enggak.
Itu sangat teknis terkait dengan pertimbangan pertimbangan yang diambil oleh Menteri Dalam Negeri.
Kita kan percayakan bahwa dia duduk menjadi menteri dalam negeri selain dipercaya oleh presiden.
Tentu takdir Tuhan yang membuat dia.
Seperti itu kan. Ini urusan takdir Iya dong. Masa
Masa kita tidak percaya, kita meragukan orang punya kapasitas dan kapabilitas.
Urusan takdir.
Gak ada masalah.
Sesembrono itukah seorang Tjahjo Kumolo dengan staf-stafnya dalam tidak mempertimbangkan peraturan yang satu dengan yang lain dalam mengangkat dan melantik dia? Ada satu pernyataan.
Ada satu pernyataan Menteri Dalam Negeri yang menarik disampaikan kemarin.
Yaitu bahwa beliau sendiri sudah mengusulkan sekjennya sendiri untuk menjadi PLT Gubernur, PLT sorry, PJ Gubernur Jawa Barat.
Tapi Presiden Jokowi memilih sendiri Komjen Irawan.
Oke, artinya ini informasi yang.
Kemudian diralat lagi hari ini.
Jadi kalau Anda baca dari berita-berita yang beredar soal Komjen Iriawan ini sebagai PJ Gubernur.
Ada inkonsistensi informasi yang disampaikan oleh Kementerian Dalam Negeri.
Coba lacak beritanya.
Satu bilang bahwa Nama ini dari Menteri Dalam Negeri.
Tapi kemudian berubah menjadi presiden nama dari Presiden Joko.
jadi ini yang benar seperti apa
Bang Abalin di sini untuk meluruskan informasi yang kemudian beredar di masyarakat yang berbeda-beda.
Ini bukan Ini pernyataan tersendiri, pernyataan langsung dari Menteri Dalam Negeri. Tidak penting.
Tidak penting dalam bisa mengklarifikasi masalah itu.
Yang amat sangat penting itu adalah menjelaskan kepada publik tentang sosok manusia terbaik namanya Irjen Pol Iriawan menjadi penjabat gubernur Jawa Barat.
Itu yang paling penting.
Supaya bisa menjelaskan manusia terbaik.
Di antara semua orang itu, itu yang terbaik dipilih dan ditunjuk oleh Menteri Dalam Negeri menjadi penjabat.
9 hari, 9 hari. Oke.
Apa sih yang mau dilakukan dari curiganya?
Apa sih yang mau dilakukan?
Kalau Komjen Iriawan dianggap sebagai orang yang terbaik untuk menjadi PJ Gubernur Jawa Barat.
Saya sarankan semua teman-teman yang kuliah di STPDN itu lebih bagus memilih masuk Akpol aja.
Karena nanti akan menjadi pejabat terbaik.
Ini lain lagi. Ini lain.
Pak yang dikhawatirkan? Dong. Saya
Jangan baper.
Jangan dibawa perasaan.
Ini bukan bawa perasaan, ini logika berpikir, Bang. Abang.
Itu manusia terbaik di antara sekian orang yang ditunjuk.
Terbaik dari kesehatannya, terbaik dari kemampuan leadershipnya, terbaik dari intelektualnya, terbaik dari manajemennya.
9 hari, 9 hari.
Tapi Sekjen Kementerian Dalam Negeri itu bukan tidak terbaik dibanding Komjen Irawan.
Apa orang mau bikin?
9 hari sini mau dibikin apa sih?
Nah, itu kemudian yang saya ingin tanyakan.
Ini terakhir Bang Abalin kalau begitu.
Nanti 27 Juni ada kekhawatiran begitu ya, akan ada Komjen M. Iriawan ini ditempatkan di situ untuk memenangkan atau membuat akhirnya aparat TNI Polri ini.
Hilangkanlah semua prasangka buruk itu.
Orang Jawa Barat sendiri tenang-tenang.

kok orang di jakarta yang pada kebakaran jenggot
Pilkada serentak 27 Juni nanti akan berjalan dengan baik, tidak ada gangguan dari netralitas.
Insya Allah, insya Allah.
Itu sumpah dia pada waktu diambil sumpahnya kemarin.
Orang Jawa Barat tenang-tenang, asik-asik tidur.
kok kita di jakarta yang tidur

nanti aja dilihat tidak ada masalah
Berikan kepercayaan kepada beliau karena negara menugaskan beliau untuk menjalankan tugas.

Kepercayaan bagaimana? 9 hari.
Masih tetap akan hak angket?
Kita Partai Demokrat bersama dengan partai-partai lain, silakan pilkada tetap berlangsung, tapi kita ingin meluruskan cara bernegara kita.
Karena ini kita bukan bicara jangka pendek, kita bicara jangka panjang.
Supaya siapa pun yang memimpin pemerintahan ini ke depan juga menghormati proses hukum, menghormati aturan, dan juga yang pasti menghormati secara etis.
Oke, kita hargai itu.
Bagaimana proses politik ini bergulir di
Dengan senang hati.
Dan tentunya kita tunggu juga ya.
Dengan sukacita.
Nanti saya mau daftar diri sama Pak Menteri, sama Pak Seknek, apa kalau dipanggil DPR saya kepingin ikut.
Nanti ditunggu, Mbak.
Pak Ngabalin akan hadir di sana.
Kalau bisa saya juga dipanggil, saya mau dipanggil.
Belum jadi menteri dalam negeri, Bang.
Enggak, bukan itu masalahnya.
bukan itu masalahnya
kecuali ada ransapul lagi
Karena saya menulis artikel, saya membuat rilis, menjelaskan kepada publik tentang apa masalah yang dikhawatirkan.
Dan apa undang-undang pasal yang dilanggar.
Nggak ada cerita. Tunggu.
tidak ada cerita
pak ali mokhtar lengabalin jadi menteri dalam negeri kita panggil pak ali
Kita tunggu bagaimana kemudian proses politiknya akan bergulir di DPR.
Yang jelas pilkada serentak 27 Juni nanti semoga aman, lancar dan tidak terganggu masalah netralitas TNI Polri.
Baiklah Bang Abalin dan juga Mbak Erna, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia.
Dan tetap bersama kami, sesaat lagi layar pemilu terpercaya akan segera kembali.